Terungkapnya kasus dugaan pelecehan seksual di National Hospital Surabaya ternyata tidak sekali ini terjadi.
Di mana sebelumnya seorang calon perawat di sana diduga dilecehkan oleh seorang oknum dokter.
Korban mengaku mendapat perlakuan melebihi batas prosedur pemeriksaan medis oleh seorang dokter di rumah sakit tersebut.
Peristiwa terjadi pada bulan Agustus 2017 dan sudah dilaporkan ke polisi.
Namun hingga saat ini belum ada yang ditetapkan sebagai tersangka.
OP, mantan calon perawat yang sempat melamar di National Hospital Surabaya.
Menjadi korban dugaan pelecehan seksual oleh R yang diduga dokter di rumah sakit tersebut.
Kejadian tersebut terjadi pada 23 Agustus 2017 saat menjalani tes medis.
Saat pemeriksaan, korban merasa apa yang dilakukan R melebihi batas prosedur pemeriksaan.
Seperti memeriksa alat kelamin lebih dari 5 menit.
Saat pemeriksaan, korban mengaku posisinya seperti orang tengah melahirkan.
Akhirnya saya terpaksa ya. Sekarang saya posisi ya, saya kepengen bekerja di situ.
Semua keluarga saya sudah tahu saya keterima di situ ya kan. Jadi ya itu kan langkah akhir.
Sebetulnya sudah selesai semua.
Sedang tes psikotes, terus wawancara dan lain-lain ya.
Akhirnya ya terpaksa.
Lagian kalau saya meronta-ronta ya nggak bisa, kan ditutup.
Pintunya ditutup, selampunya juga ditutup.
Dugaan pelecehan seksual ini sudah dilaporkan ke polisi.
Dan gugatan perdata dilayangkan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Termasuk melayangkan surat kepada Kementerian Kesehatan.
Kasus ini sudah dilaporkan pada 25 Agustus 2017.
Namun polisi belum menetapkan tersangka atas kasus ini.
Polda Jawa Timur berencana melakukan gelar perkara kasus ini pada Rabu minggu depan.
Dia laki-laki, wanita, warga negara asing atau warga negara Indonesia.
Wajib ditindaklanjuti oleh Polri.
Adapun itu terbukti atau tidak.
Seperti yang saya katakan tadi bahwa memang dari September.
Polri ini kesulitan, ada tantangan ya.
Tantangan yang harus kita ungkap di dalam pelaporan ini.
Salah satunya adalah saksi yang minim.
Kemudian alat bukti lainnya minim.
Tetapi ingat bahwa teknis-teknis kepolisian saya tidak perlu ungkap di sini.
Di dalam perkembangannya akan kita lakukan yang nantinya.
Minggu depan adalah kita lakukan gelar dan kita tentukan langkah untuk hari Rabu.
Nah, langkah dan gelar ini seluruhnya adalah domain daripada penyidik.
Untuk melihat daripada konstruksi hukum yang dibangun.
Apakah konstruksi hukum itu sudah memenuhi formal dan material?
Untuk majunya kasus ini ke penuntut umum.
Korban saat ini bekerja sebagai perawat di sebuah rumah sakit.
Swasta di Surabaya.
Dia mengaku tes medis di rumah sakit tempat ia bekerja.
Tidak melakukan tes medis seperti yang dilakukan Dr. R.
Wahyu Pratama, Surabaya.